Masih terkait unjuk rasa, ribuan buruh menggelar demo menuntut kenaikan upah minimum provinsi di depan kantor Gubernur Jawa Timur.
Di tengah unjuk rasa, Gubernur Soekarwo mengumumkan penetapan UMP tahun 2017 sebesar Rp1.388.000. Para buruh kecewa.
Karena jumlah tersebut tidak sesuai dengan harapan mereka.
Ribuan buruh yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia wilayah Jawa Timur, Selasa 1 November menggelar unjuk rasa di depan kantor pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Mereka menuntut kenaikan upah minimum provinsi.
Gubernur Jawa Timur Soekarwo menemui para buruh yang berunjuk rasa.
Ia lantas mengumumkan bahwa UMP Jawa Timur telah diresmikan dan berkasnya sudah dikirimkan ke Menteri Dalam Negeri dan Menteri Ketenagakerjaan. Acuan penetapan UMP adalah Peraturan Pemerintah Nomor 78 Tahun 2015 tentang
gubernur jawa timur soekarwo menemui para buruh yang berunjuk rasa
Mendengar penjelasan tersebut, para buruh menyatakan kekecewaan mereka.
UMP itu disampaikan atau di-launching oleh gubernur pada hari ini. Sudah jelas tegas.
Konfederasi SPSI ke Provinsi Jawa Timur, bahwa pimpinan saya langsung menolak keras tegas.
Kurang lebih 3.290.000.
Kenapa kita kasih 3.295.000?
Supaya tetap pakai logika berpikir kita.
Tidak sama dengan UMP yang ada di DKI Jakarta.
Gubernur Soekarwo menyatakan akan menyerap aspirasi buruh.
Pasca penetapan, ia akan membuat peraturan gubernur agar daerah yang memiliki nilai upah minimum kabupaten lebih tinggi dari UMP tetap mengacu pada UMK lama.
Jadi itu given, itu surat dari Pak Menteri Dalam Negeri dan Menteri Tenaga Kerja.
Bahwa yang paling rendah sebagai dasar UMP.
Ya, ketemulah 1.338.000.
Meski sudah mendapatkan penjelasan dari Gubernur Jawa Timur, ribuan buruh tetap kecewa dan menolak kebijakan tersebut.
Mereka berencana akan terus menggelar aksi unjuk rasa untuk memprotes keputusan pemerintah provinsi.
Francisca Wijaya, Surabaya.